Sekarang dia diobservasi karena kemarin dia muntah-muntah.
Jadi saya melakukan screening medical check up secara keseluruhan.
Mulai dari kemarin tuh city brain ya istilahnya. City brain, terus kemudian rahang semua dipotret sampai punggung.
Karena beberapa dokter sahabat saya mengingatkan untuk kontak kepala yang agak keras seperti itu harus dilakukan observasi paling tidak 2 minggu.
Dokter Imam mengatakan ada istilah-istilah medis yang saya nggak paham.
Untuk memastikan tidak akan ada efek di kemudian hari.